Masih banyak tugas PR yang kita perlukan, kita kerjasama untuk membantu Mas David menjalani proses-proses pemulihannya. Oke, hari ini walaupun sudah
Tapi tetap tim rumah sakit.
Pemantauan observasi berkala.
Dan terus bekerja sama dengan keluarga.